Ya, sementara itu Kepala Polisi Republik Indonesia Jenderal Tito Karnavian menjelaskan bahwa aksi menyampaikan aspirasi pada 21 Mei lalu telah disepakati oleh pihak pengunjuk rasa dan juga pihak kepolisian dilaksanakan hingga selesai salat Isya dan tarawih berjamaah.
Namun aksi kemudian disusupi oleh sekelompok provokator.
Kepolisian pun telah menangkap 257 pelaku provokator dan menemukan sejumlah uang tunai serta senjata tajam.
Sekitar pukul 11 malam pada 21 Mei lalu, secara tiba-tiba sekelompok anak muda menyerang petugas di depan Bawaslu sehingga polisi terpaksa membubarkan massa menggunakan gas air mata.
Kelompok masyarakat lain juga membuat kericuhan dengan melakukan pembakaran kendaraan di asrama polisi Petamburan.
Sekitar jam 9, jam setengah 10 sudah clear sebetulnya.
Anggota kemudian tetap standby di tempat yang sama karena memang mereka menjaga tempat itu sudah beberapa hari.
Kira-kira jam 22.30 atau jam 23 datang sekelompok masyarakat, sekelompok pemuda, rata-rata anak muda.
Sekitar 300-400 orang mendatangi Bawaslu dari arah Tanah Abang dan langsung melempari anggota-anggota yang ada di sana, yang bertugas di Bawaslu, dengan alat-alat yang membahayakan.
Sementara Polda Metro Jaya menangkap 257 pelaku provokator kerusuhan yang berada di sejumlah titik pada Rabu dini hari.
Polisi juga menemukan sejumlah uang tunai dan senjata.
Senjata tajam dari penangkapan tersebut.
Ini busur panahnya.
Busur panah kita temukan.
Kemudian celurit tadi ya, celurit. Nah, beberapa celurit ya. Ini.
Dan ada bom molotovnya.
Ini juga kita temukan di Petamburan.
Kemudian juga tadi saya sampaikan di Petamburan juga ada uang yang masuk di amplop ini ya.
Jadi ada nama-namanya.
Amplop ini untuk siapa?
Di dalamnya ada uang.
Antara 200 ribu sampai 500 ribu.
Dari keterangan pemilik senjata yang diamankan, senjata memang direncanakan digunakan pada saat aksi unjuk rasa berlangsung 22 Mei.
Kapolri juga menyebut selain menargetkan penembakan ke
Pejabat dan aparat, pelaku juga menargetkan warga sipil.
Tujuannya agar memicu kemarahan publik pada pemerintah.
Kepolisian juga masih menggali terkait amplop berisi uang yang diberikan kepada sejumlah pelaku kerusuhan.
Polisi menduga uang tersebut sengaja disiapkan untuk masa aksi bayaran.
Tim Liputan, CNN Indonesia.